3 tiap Jumat eksklusif di
Oke, lo boleh masuk.
Tapi jangan genit sama pangeran.
Gue gak peduli ada dia ataupun gak ada dia di dalam.
Orang gue mau bantuin Bu Dina.
Gue belum selesai ngomong.
Nanti kasih tahu pangeran ya.
Pacarnya nungguin di depan.
Yaelah, lo aja ngomong sendiri.
Kalau gue panggilin malah jalan terus.
Enggak, tadi gue buru-buru.
Perasaan gue, lo kayak ngindarin gue.
Perasaan lo doang kali.
Apa Putri jadi gini?
Karena dia udah tahu perasaan gue yang sebenarnya.
Perasaan Rizky sebenarnya.
Gue punya perasaan lebih ke lo.
Seandainya lo bisa tahu perasaan gue yang sebenarnya.
Toilet kan di sana.
Ya udah, Mah. Ntar kelar kampus aku langsung kantor Mama ya.
Iya, nanti aku temenin Mama belanja.
Jangan paksa-paksa aku buat beli baju-baju girly gitu ya.
Aku gak suka.
Lagian gak bakal kepake juga.
Orang gue dari tadi di belakang lu.
Main nubruk aja.
Lu kenapa ke kampus tuh gak dandan kayak semalam aja sih?
Bukan urusan lo.
Gue mau pakai baju apa.
Galak banget cewek.
Ih, kok gue panggil malah pergi begitu aja sih?
Padahal kan gue cuma mau ngajakin dia ke kantin.
Makanya lo tuh gak usah sok deket sama Atta.
Lihat tuh, jadi kabur kan?
Tapi kan usaha boleh.
Lo bisa aja cuekin Vanya.
Apaan sih lo sok penting banget sih?
Orang gue mau lihat ke dalam sebentar.
Lu gak bisa masuk, Mel.
Di sini yang bisa masuk cuma anak teater doang.
Sumpah lo sok penting banget sih.
Kan gue cuma mau lihat ke dalam sebentar.
Kalau lu masuk ke dalam, lu yang ada ganggu mereka.
Apalagi ini latihan tertutup.
Eh, orang jelas-jelas tadi gue ngeliat pangeran masuk.
Emang dia anak UKM teater?
Kayaknya lo salah lihat deh.
Cuma anak UKM yang bisa masuk ke dalam.
Gak mau tau, gue mau masuk.
Minggir. Ih, nyolot banget sih.
Pintunya gue tutup.
iya gue mau masuk ke dalam
Karena lu ganggu latihan kita, udah.
Ih, bukain ih.
Pakai dikunci segala lagi.
Udah tau gue udah janjian sama Putra Petir mau collab.
Gue nungguin pangeran deh.
Gue yakin lo bakal ke sini.
Kenapa Rizky ngebatin kayak gitu ya?
Gue pikir selama ini dianggap gue sahabat.
Ah, udah, ngapain juga gue mikirin itu.
Mending gue bantu Bu Dina.
Itu minumannya banyak banget, mau dibawa ke mana?
Ini buat anak-anak yang latihan teater.
Oh, aku bantuin ya, Bu.
Gak usah, Put, biar ibu bawa semua aja.
Gak apa-apa, Bu. Kalau ibu bawa sendiri nanti bolak-balik.
Kan kalau dibantuin jadi sekali jalan.
Yaudah kalau gitu kamu buang nampan yang satunya ya, Put.
Ini ya Put ya.
Putri, makasih ya.
Gak ngerepotin, Bu, kan aku yang nawarin bantuin Bu Dina.
Ini mau antar minuman anak anak UKM.
Oke, Ibu boleh masuk.
Cewek asongan ini enggak?
Loh, gimana sih lo? Kalau Bu Dina masuk sendiri ya.
Nggak bisa dibawa, nampannya kan ada dua.
Itu kerjaan cocok banget buat lo.
Oke, lo boleh masuk.
Tapi jangan genit sama pangeran.
Lo gak usah ngancem gue kali.
Gue gak peduli ada dia ataupun gak ada dia di dalam.
Orang gue mau bantuin Bu Dina.
Gue belum selesai ngomong.
Nanti kasih tahu pangeran ya, pacarnya nungguin di depan.
Lo aja ngomong sendiri.
Kamu hebat banget ya.
Kan saya nggak salah, Bu.
Thank you.
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
gak ada yang nungguin
Lo bisa ngedance juga ternyata.
Lo masuk tim gua.
Terus lu bawa ke sini.
Gue tunggu ya.
Lo liat Putri gak?
Kok aneh banget ya?
Tapi kenapa malah jadi kayak gini?
Tapi dalam hati lo ngomong terus kan?
Pantas saja Putri bisa dengar suara hati lo.
Maksud lo, Putri bisa dengar suara hati gue?
Ayo, ngaku aja deh lo. Lo pasti sering ngomong suka sama Putri tapi dalam hati lo.
Kan? Ngaku aja, Riz. Gue cuma bilang kalau gue punya perasaan lebih sama Putri. Itu.
Sama aja kali. Berarti lo suka sama Putri, lo jatuh cinta sama dia.
Ya elah, muka lempeng tapi hati mellow. Dibohongin dikit aja kalau Putri bisa dengar suara hati lo.
Lo aja percaya. Kok lo malah ngetawain gue sih? Iya, enggak. Lucu aja. Ya, lo kayak
Pingin dibaca gitu. Aduh, ada-ada aja lo, Riz. Daripada lo ngetawain gue terus.
Mendingan lo bantu gue cari Putri. Ya udah, ya udah. Ayo. Tunggu dong.